Aksi solidaritas atas kekerasan seksual yang dialami oleh seorang mahasiswi Universitas Gadjah Mada saat melakukan kuliah kerja nyata tahun 2017 lalu digelar di tengah kampus Fakultas Ilmu Sosial dan Politik.
Kasus kekerasan seksual ini bukan kali ini saja terjadi di UGM.
Sebelumnya kasus serupa juga pernah dialami oleh mahasiswi Fisipol UGM.
Aksi pukul kentongan dan membunyikan peluit ini adalah aksi solidaritas atas kekerasan seksual yang dialami seorang mahasiswa Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Gadjah Mada yang penyintasnya disimbolkan dengan nama Agni.
Kekerasan seksual terjadi saat melakukan kuliah kerja nyata atau KKN pada pertengahan tahun lalu di Pulau Seram, Maluku.

Pelakunya diduga adalah mahasiswa Fakultas Teknik yang saat ini akan diwisuda.
Solidaritas kita Agni ini juga diberikan dengan cara memberikan tanda tangan sebagai bentuk dukungan kepada penyelesaian kasus ini.
Koordinator aksi menuturkan aksi ini telah mendapat persetujuan dari penyintas.
Di sini kami ingin menyatakan bahwa urgensi ini, bahwa tuntutan ini, bahwa keseriusan untuk merespon kasus kekerasan seksual juga datang dari dalam UGM.
Dan kami ingin UGM sebagai institusi pendidikan memiliki perspektif yang berpihak pada korban, memiliki tanggung jawab yang jelas dan tegas terhadap kasus-kasus kekerasan seksual.
Termasuk kasus Agni yang hari ini mendapatkan momentumnya untuk dipedulikan oleh banyak orang.
Dekan Fisipol UGM Erwan Agus Purwanto memberi dukungan atas aksi solidaritas ini dengan ikut membunyikan kentongan dan membubuhkan tanda tangan.
Menurut Erwan, pihaknya sudah menerima kasus ini pada akhir 2017.
Ia mendorong kasus ini dibawa ke ranah hukum. Yang paling penting adalah menahan jangan sampai pelaku ini bisa mengikuti wisuda atau sudah diluluskan sebelum.
Kasus ini dituntaskan ya secara etika, tata peraturan rektor tentang etika, dan tentu yang lain lebih tinggi dari itu tentu saja akan dibawa ke ranah hukum. Kasus kekerasan seksual ini muncul pertama kali setelah Badan Penerbitan Pers Mahasiswa atau BPPM Balairung menurunkan tulisan berjudul Nalar Pincang UGM atas kasus perkosaan yang dimuat 5 November.
Kasus ini ditemukan secara tidak sengaja ketika mereka sedang membuat laporan tentang KKN.
Laporan yang berubah menjadi reportase investigasi ini sempat menemui jalan buntu.
Banyak pihak yang menghindar, yang tidak mau diwawancara.
Akhirnya kemudian kami ya, sebisa mungkin melakukan investigasi yang apa ya namanya dilakukan dengan berbagai cara gitu.
Akhirnya ya ini bisa ditulis pada November ini untungnya.
Untungnya sebelum katakanlah yang diduga atau HS ini, pelaku HS ini belum wisuda gitu.
Bukan kali pertama ini saja kasus kekerasan seksual menimpa mahasiswa Fisipol UGM.
Pada 2015, seorang mahasiswi mengaku mendapat kekerasan seksual dari seorang oknum dosen Fisipol.
Kasus ini berhenti setelah dosen ini dibebas tugaskan dari kegiatan mengajar dan membimbing skripsi.
Namun hingga kini, UGM tidak pernah membawa kasus-kasus ini ke ranah hukum dan memilih menyelesaikannya secara internal.